Kementerian Perindustrian menerbitkan Peraturan Menteri Perindustrian Nomor 65 Tahun 2016.
Tentang ketentuan dan tata cara penghitungan nilai tingkat komponen dalam negeri.
Ataupun TKDN, produk telepon seluler, komputer genggam, dan juga komputer tablet.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto menyebutkan.
Skema penghitungan belit tersebut berbasis pada piranti lunak dan investasi yang ditambahkan.
Ketentuan nilai ataupun juga penilaian TKDN akan dilakukan terhadap tiga aspek.
Yakni manufaktur, pengembangan, dan aplikasi.
Kebijakan ini diharapkan dapat meningkatkan daya saing industri nasional.
Dan membuka pasar kepada pengembang piranti lunak di dalam negeri.
Dan berikut kita lihat bersama bagaimana rincian penghitungan nilai tingkat komponen dalam negeri.
Ataupun juga TKDN kita lihat bersama. Ini adalah.
Untuk beberapa tadi ada telepon genggam, telepon seluler, lalu kita lihat juga komputer tablet.
Ini adalah bilet penghitungan TKDN.
Begitu juga untuk 550 hingga 700 miliar rupiah nilai investasinya apabila ingin berinvestasi di sektor ini.
lalu kemudian semakin banyak
lalu kemudian semakin banyak
Lalu kemudian semakin besar.
Lagi 700 miliar hingga 1 triliun rupiah, maka diharuskan memiliki TKDN.